Festival Lancang Kuning kolaborasi Gebyar Bangga Buatan Indonesia atau BBI dan Bangga.
Berwisata di Indonesia atau BBWI digelar di lingkungan kantor Gubernur Riau, Jalan Sudirman,
Kota Pekanbaru. Pada kegiatan itu ada 150 usaha mikro kecil dan menengah dari 50 kota saling
Menampilkan hasil karya mereka. Tidak hanya dari dalam Provinsi Riau, sejumlah UMKM dari
Provinsi di Sumatera juga turut unjuk gigi, yakni Provinsi Aceh, Sumatera Utara, Sumatera
Barat, dan Provinsi Kepulauan Riau. Dalam Festival Lancang Kuning, ada tiga jenis UMKM yang ditampilkan.
Yakni kuliner atau olahan makanan, fashion atau pakaian adat, dan kerajinan tangan. Pada
Festival Lancang Kuning, Provinsi Riau menampilkan hasil UMKM seperti bolu komojo, kain songket, mie sagu,
Dan sejumlah hasil kerajinan lainnya. Menurut
Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kota Pekanbaru, Zulhelmi Arifin, Festival Lancang Kuning
Yang bekerja sama dengan sejumlah pihak terkait bertujuan untuk saling memperkenalkan produk-produk.
UMKM Provinsi Riau kepada provinsi tetangga yang ikut dalam festival tersebut. Jadi ada dari 5 provinsi ya.
Dari Aceh, Sumut, Sumatera Barat, Riau, Kepri. Ya, jadi ada 5 provinsi, ada 24 kota yang
Mengikuti kegiatan City Expo dalam rangka Rakerwil APEKSI dan juga sekaligus untuk 150 booth.
Ya, UMKM yang ada di Pekanbaru. Jadi kita harapannya kita bisa saling memperkenalkan.
Produk-produk kita kepada kota-kota lain yang ada di Sumatera bagian utara. Para pengunjung berbondong-bondong.
Datang untuk menyaksikan Festival Lancang Kuning. Para pengunjung ingin melihat langsung karya-karya yang
Ditampilkan dan menikmati kuliner khas Melayu Riau. Kegiatan Festival Lancang Kuning kolaborasi BBI dan
BBWI digelar selama 3 hari sejak hari Jumat. Sawino Ardi, Kompas TV, Pekanbaru, Riau.